Cuma asinan, kerupuk mie kuning juga cocok menjadi pendamping kuliner lainnya.
Banyak orang mengatakan bahwa Kristus ini sudah terlalu lama dan membuat iman mereka menjadi luntur. Kepercayaan mereka menjadi luntur.
Nah, sekarang salahnya di mana?
Melihat tadi data-data segala macam ini.
Tadi Mbak mengatakan bahwa ini merupakan siklus yang berulang.